Tangis histeris keluarga korban kembali mewarnai jalannya sidang vonis kasus pembunuhan di Pengadilan Negeri Tuban Selasa siang.
Ibu korban tidak menerima atas keputusan hakim yang hanya memvonis satu terdakwa hukuman mati, sedangkan dua terdakwa lainnya hanya dihukum penjara.
Tangis Tumiah kembali pecah di depan Pengadilan Negeri Kabupaten Tuban Selasa siang.
Wanita paruh baya ini berteriak histeris meminta terdakwa pembunuh anaknya, Ramadan, dijatuhi hukuman mati.
Bahkan Tumiah nyaris jatuh pingsan sehingga harus dibopong petugas.
Pada sidang ke-6 ini terdakwa satu, yaitu Sigit, divonis hukuman mati.
Sedangkan terdakwa Sandi Purnawan dan Aris Afrian Fajar dijatuhi hukuman masing-masing 18 tahun dan 15 tahun penjara.
Vonis terdakwa Sigit lebih berat karena menjadi otak pembunuhan.
Yang diyakini majelis.
Hakim sebagai pembunuhan berencana dan sadis.
Meski vonis maksimal diberikan hakim, namun Tumiah masih tetap kurang terima.
Tumiah dan sebagian keluarga korban yang masih tak terima berusaha mengejar terdakwa ke lembaga pemasyarakatan.
Namun upaya mereka masuk mendekati terdakwa berhasil dihalangi petugas.
Sementara atas putusan ini ketiga terdakwa mengaku pikir-pikir selama satu minggu.
Apakah akan mengajukan banding atau menerima vonis.
Dion Fajar Arianto, Tuban.